Mas. Pak dokternya.
Sudah datang.
Suruh masuk aja, Bi.
Sebelum lo pulang.
Lo bikinin kita minum dulu dong.
Bikinin lo berdua minum.
Lo kira gue pembantu lo?
Lo bikin aja sendiri.
Ini rumah lo kan?
Untuk mantan sahabat-sahabat lo.
Itu kan untuk menebus kesalahan.
Lo mau buatin atau enggak?
Denger gak sih?
Eh, galak banget.
Bel, lo ngapain ngambil dompetnya si Tika?
Ketahuan Susan, udah diam, udah.
Minumannya. Thank you, Pikabu. Kamu baik banget.
Gue cabut duluan. Ya, good job. Emang enak. Hei, ayo cepetan.

Ke rumah aja, ke rumah aja.
Gue ada dokter langganan kok, ntar dateng dia.
Lo yakin? Iya udah buruan.

Berhasil nangkep perampok yang cewek. Cuman pas.
Dia ditabrak sama pengendara motor. Ternyata.
Si cewek itu. Kang tipu, lu kang tipu. Aduh, aduh, aduh. Emang enak lo kue bantal. Kalau aja tadi.
Motor. Ayo. Kaget gua. Duduk sini aja ya.
Roman belum datang lagi.
Siapa Gibran kamu itu kok belum datang sih?
Bentar aku telepon dia.
Nomornya nggak aktif, Kak.
Baru jadian.
Masa handphonenya nggak aktif?
Yaudah sih, Kak.
Dia pasti dateng.
Kalau lagian kita juga kecepatan sejam kan?
Dia pasti di jalan.
Kakak tunggu kok.
yaudah sekarang mendingan kita masan makan dulu ya
Jangan bikin kakak gue ilfeel sama lo.
Kena, jangan sampai kena napak. Pegangan sama gue.
jangan sampai kena
Iya, pelan-pelan. Aduh.
terima kasih mas
Permisi Mas, dokternya sudah datang.
Suruh masuk aja, Bi.
Sepertinya kaki kamu ini bengkak, San.
Kamu juga demam, Sa.
Kamu istirahat dulu.
Mama sama papa udah dikabarin belum?
Kalau saya jatuh.
So sibuk banget.
Gawat kenapa, Man?
Angkat jemuran gue di
Jemuran udah kayak.
Perkiraan cuaca itu.
Tenang aja, nggak hujan.
Jam 6.30.
Telat lagi gue.
Dan gue belum ngabarin dia.

siapa yang urusin
Ini udah jam 7 loh.
Tapi dia belum datang juga.
Udah ngehubungin dia, Kak.
Tapi handphonenya gak aktif.
Aku juga gak tahu dia di mana.
Dia itu berarti gak menghargain kamu.
Dan juga.
Gak menghargai kakak.
Kalau papa ada di sini.
Papa bakalan marah besar dengan kelakuan pacar kamu yang gak sopan kayak gitu.
Yaudah, yuk kita pulang.
Tunggu dong, Kak.
Mau nunggu apa lagi, Lan?
Kita udah 1 jam di sini.
Sebentar lagi aja, please.
Kita tunggu setengah jam lagi ya.
Aku yakin banget Roman pasti bakalan dateng, Kak.
Dia itu selalu nepatin janjinya.
Kita tunggu setengah jam.
Makasih ya, Kak.
Lo di mana sih?
Aduh, kenapa sih nih HP gue?
Kemungkinan demam kamu ini karena akibat dari bengkak kaki kamu, Sal.
Siapa yang mau belikan obat ini?
Bisa aja dong.
Kalau begitu, saya permisi dulu.
Terima kasih.
tiga ak rap di antara kakak kakak di mah jahad
jauh tanpa ketakutan